Hujan deras disertai angin kencang pada Sabtu sore menyebabkan sebuah jembatan penyeberangan orang atau JPO di Pasar Minggu roboh.
Tiga orang dilaporkan tewas dan beberapa orang lainnya luka-luka.
Kejadian berlangsung pada pukul 15 lewat 7 sore.
Sebuah minibus yang melintas tertimpa jembatan yang ambruk.
Satu korban yang sempat kritis akhirnya meninggal dunia sehingga total korban tewas menjadi 3 orang.
Seluruh korban saat ini dibawa ke Rumah Sakit Siaga Raya Jakarta Selatan.
Dan untuk sementara petugas kepolisian dan Dinas Perhubungan menutup akses underpass Pasar Minggu, lokasi ambruknya JPO.
Dan untuk mengetahui perkembangan penanganan lalu lintas serta pembersihan runtuhan jembatan penyeberangan orang di Pasar Minggu,
Kita bergabung dengan koresponden Edo Ekariski di lokasi kejadian saat ini.
Edo, bagaimana situasi terkini di lokasi robohnya JPO?
Kalau saya lihat di belakang Anda.
Ini masih ada sejumlah runtuhan jembatan penyeberangan orang yang belum dipindahkan.
Ya, Reinhardt, sebagian di sebelah kanan saya ini adalah jalur dari Pasar Minggu untuk menuju kawasan Depok.
Bisa Anda lihat sudah mulai diangkat.
Namun hanya saja masih ada beberapa puing JPO yang belum berhasil diangkat oleh petugas gabungan.
Baik dari Damkar, Dinas Perhubungan, dan kepolisian setempat.
Namun ini adalah bagian yang sisa bagian yang bisa dikatakan cukup besar.
Dan perlu memakan waktu. Tadi saya sempat bertanya.
Kira-kira 2 sampai 3 jam ke depan atau bahkan lebih.
Untuk mengangkat puing JPO yang ambruk pada sore hari tadi.
Sejauh ini arus lalu lintas baik dari arah Pancoran untuk menuju Depok.
Dan sebaliknya dari Depok untuk menuju Pasar Minggu dan juga Pancoran.
Masih ditutup, warga atau lalu lintas belum bisa dilewati oleh kendaraan roda 2 maupun roda 4.
Dan bisa Anda lihat juga di sini situasi alat berat.
Yang di Dinas Perhubungan dan juga Damkar masih berusaha.
Untuk mengangkat sisa puing JPO yang
Bisa dikatakan cukup besar.
Puing JPO yang tersisa di sini merupakan.
Tadi Jarod Saiful Hidayat.
memantau langsung tempat kejadian ini.
Dan menyatakan bahwa runtuhnya atau robohnya jembatan penyeberangan orang.
Yang terjadi pada saat hujan deras dan angin.
Itu salah satunya diakibatkan oleh
Adanya reklame yang cukup besar yang ditempel dalam JPO.
Kalau bisa kita lihat di sini, panjang dari reklame ini kurang lebih ada sekitar 3 meter lebih.
Dan angin kencang diduga semakin membuat berat reklame tersebut.
Sehingga membuat JPO ini roboh.
Pemerintah sejauh ini belum menyatakan ada permasalahan dari konstruksi JPO.
Yang sudah dibangun sejak tahun 2002 ini.
Proses perawatan dikonfirmasi oleh Dinas Perhubungan.
Dilakukan pada tahun 2013 lalu.
Dan pemerintah sejauh ini memang masih menganalisa masalah penempatan reklame dengan ukuran.
Yang melebihi aturan yang ada, yaitu 1 meter.
Itu menjadi penyebab terjadinya robohnya JPO ini sendiri.
Dan kalau saya lihat di sini, Reinhardt,
Ada sekitar 8 alat berat yang dikerahkan oleh Dinas Pemadam Kebakaran.
Dan juga Dinas Perhubungan beserta kepolisian setempat untuk terus berupaya.
Agar reruntuhan ini bisa.
Atau puing dari JPO ini bisa diangkat dan lalu lintas bisa kembali normal.
Satu hal yang sangat disayangkan di tengah kondisi yang bisa dikatakan cukup membahayakan ini.
Kalau Anda bisa melihat di sini.
Masyarakat wilayah Pasar Minggu masih melihat secara langsung tempat kejadian atau underpass ini.
Ini hal yang sangat disayangkan karena memang ada daerah ini adalah daerah yang cukup bahaya.
Di atas masih ada konstruksi JPO yang memang masih melintang.
Di atas sini dan tidak menutup kemungkinan.
Dan ini bisa menjadi sebuah ancaman tentunya jika memang warga terus berdatangan ke sini.
Dan tentunya hal ini mengganggu jalannya proses pengangkatan puing JPO yang dilakukan oleh petugas tempat.
Tadi saya sempat melihat Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Ini dia Pak Andriansyah yang saat ini memantau langsung kondisi JPO ini.
Baik Pak, Pak Wakil Gubernur tadi menyatakan.
Masalah reklama yang ditempelkan dan melebihi ukuran yang diatur ya Pak.
Itu menjadi permasalahan.
Mungkin dari Dishub yang melakukan proses perawatan bahkan pembangunan di awalnya ini.
Melihatnya seperti apa, Pak?
Jadi begini, JPU itu dibangun ada tiga instrumen.
Yang pertama pembangunan gelagar. Ini gelagar nih.
Yang kedua, pembangunan railing.
Ya, pagar. Yang ketiga kanopi.
Tatkala dia dipasang reklame.
Dia harus nempel nih pembangunannya dengan gelagar.
Ya, dia tidak boleh dibangun di railing.
Karena nanti konstruksinya nanti akan nggak kuat gitu. Satu.
Yang kedua, kalau seumpamanya mau dibangun reklame.
Dipasang reklame, dia memang harus tingginya harus 1 meter.
Panjang reklame, tinggi reklamanya ya, yang ditempel di
Ya, bentangannya itu sekitar, ya dilihat dari bentangan gelagar.
Ya kalau seumpamanya 30 meter ini boleh sekitar 20 maksimal boleh.
Jadi 1 meter kali 2 meter supaya angin itu bisa tetap masuk gitu.
Apabila terjadi hal seperti ini.
Ya, tapi faktanya memang di lapangan ini ya hampir 3 meter.
Panjangnya ya Pak ya?
Tinggi, tinggi, tinggi.
Nah, Pak, terkait dengan konstruksi jembatan yang dibangun tahun 2002 ini ya Pak ya.
Jadi dan digunakan tahun 2000.
Apakah bukan juga permasalahan dari keawetan dari konstruksi dan lain-lain?
Kalau konstruksi bangunan JPO itu jaminannya itu 30 tahun.
Sedangkan konstruksi railing dan kanopi.
Yaitu memang setiap 5 tahun ya sampai 6 tahun.
Kita lakukan pembangunan ulang, kita lihat pemeliharaan.
Nah, makanya di tahun ini kita juga sudah mengajukan anggaran.
Ya, kita juga lihat dulu ya pembangunan apa kerusakan yang ditimbulkan.
Kerusakan yang ditimbulkan daripada railing ataupun kanopi itu sendiri, seperti itu.
Itu nanti konsultan yang memang yang kita tunjuk yang bisa menaksir itu.
Khusus untuk JPO Pasar Minggu ini tidak ada masalah dengan proses perawatan dari kanopi dan konstruksi.
Kalau dilihat perawatan 2012-2013 itu kan masih di bawah 5 tahun seperti itu.
Ya. Tidak ada temuan masalah dan lain sejauh ini berarti ya, Pak?
Saya belum bisa memastikan, biar nanti pihak yang berwajib ya yang mengidentifikasi itu.
Ini terkait dengan aturan reklame nih Pak, ini kan artinya ada dugaan temuan.
Dilanggarnya aturan melebihi dari 1 meter panjangnya nih ya Pak ya dari JPO ini.
Kalau seumpamanya dilihat dari fakta di lapangan bukan dugaan lagi memang.
Nyatanya lebih dari 1 meter. Lebih dari 1 meter.
Tindakannya nanti dari Dinas Perhubungan, mungkin koordinasi dengan Gubernur DKI Jakarta.
Saya akan berkoordinasi dengan Dinas Pelayanan Pajak.
Ya, karena masalah reklame kan kewenangan dari Dinas Pelayanan Pajak.
Ya, untuk menertibkan ya reklame-reklame yang tidak sesuai dengan ketentuan.
Untuk JPO, JPO termasuk JPO.
Lainnya semuanya seperti itu.
Jadi semua JPO juga akan dievaluasi lagi.
Ya, pastinya seperti itu.
Baik, Pak Andriansyah, terima kasih banyak atas waktunya dan semoga masalah ini cepat diselesaikan ya Pak ya. Baik.
Ya, Reinhardt, itu tadi pernyataan dari Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Andriansyah.
Yang menyatakan bahwasannya proses pemeriksaan dan juga evaluasi lebih lanjut terkait pemasangan reklame.
Yang sejauh ini dianggap oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta sebagai penyebab utama robohnya JPO di Pasar Minggu.
Yang menyebabkan 3 orang tewas harus dievaluasi dan harus mendapatkan pemantauan ulang kembali.
Seluruh JPO yang ada di DKI Jakarta.
Melihat memang kalau dari aturan dan kita melihat di sini juga banner atau reklame, papan reklame yang begitu besar.
Memang itu menyalahi aturan yang ada, di mana aturannya adalah hanya 1 meter saja.
Papan reklame itu bisa dipasang di jembatan penyeberangan orang nyatanya.
Kalau dari temuan pemerintah Provinsi DKI Jakarta, hal inilah yang nantinya harus dievaluasi ke depan kejadian serupa.
Pada saat cuaca buruk melanda.
pertanyaan terakhir dari pemerintah kawasan jakarta
Edo, tadi Anda katakan butuh waktu sekitar 3 jam untuk memindahkan atau mengevakuasi seluruh jembatan penyeberangan orang yang runtuh itu.
Lantas bagaimana kalau tadi dikatakan jalan dari arah Pancoran ke Depok dan juga sebaliknya ditutup?
Bagaimana jika masyarakat ingin menuju kedua lokasi itu? Apakah ada rekayasa lalu lintas yang telah diterapkan di sana?
Kawan.
Jalan.
Sebelum masuk underpass.
Dari arah Depok maupun dari arah Pancoran memang sudah sementara ini ditutup.
Ditutup baik warga sekitar sini yang ingin melakukan perjalanan dari arah Jakarta untuk menuju Depok.
Beberapa jalur alternatif memang bisa dilewati melalui jalan mengarah ke Ragunan dan TB Simatupang untuk menuju ke langsung kawasan Depok tanpa harus melewati Jalan Raya Pasar Minggu ini.
Begitu juga dengan warga yang berasal dari Kota Depok juga bisa melewati kawasan TB Simatupang untuk menuju Ragunan. Dan
Mengarah ke kawasan Mampang Prapatan. Itu adalah salah satu jalan alternatif.
Bisa dikatakan alternatif jalan besar yang merupakan jalan utama untuk bisa dilewati.
Baik dari warga Depok maupun warga Jakarta untuk menuju kedua arah ini.
Sejauh ini dalam kurang lebih 3 jam ke depan bisa dipastikan kawasan Jalan Raya Pasar Minggu.
Di sekitar Pasar Minggu sendiri itu tidak bisa dilewati oleh kendaraan roda 2 maupun roda 4.
Baik, terima kasih Edo Ekariski.
Langsung dari Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Dan selepas jeda kami akan kembali, masih kita akan perbarui informasi Anda.
Terkait dengan robohnya jembatan penyeberangan orang di Pasar Minggu, Jakarta Selatan.